Komisi Hukum DPR memulai rangkaian tes uji kelayakan dan kepatutan.
Atas 11 calon hakim Mahkamah Konstitusi.
Nantinya Komisi 3 akan memilih dua hakim MK baru.
Menggantikan Aswanto dan Wahidudin Adams.
Rangkaian fit and proper test calon hakim MK dimulai dengan pembuatan makalah.
Tema makalah diundi sehingga tiap calon akan mendapatkan tema berbeda.
Dari 11 calon yang mendaftar, ada dua petahana.
Yakni Aswanto dan Wahidudin Adams yang kembali mendaftar untuk periode kedua.
Anggota Komisi 3 Arsul Sani menegaskan meskipun ada dua calon hakim petahana.
Yang mengikuti tes uji kelayakan.
Mereka tetap mengikuti prosedur yang sama dengan calon lain.
Hal ini agar memberi prinsip keadilan sehingga tidak ada keistimewaan.
Setelah pembuatan makalah, Komisi Hukum akan memulai tes wawancara pekan depan.
Proses uji kepatuhan dan kepatutan ya untuk dua hakim MK.
Yang akan menggantikan Pak Wahiduddin Adam dan Pak
Aswonto dimulai hari ini. Hari ini dimulai dengan pembuatan makalah, pembuatan paper.
Nah, memang di Komisi 3 juga diputuskan bahwa petahana.
Ya, yakni Pak Wahiduddin dan Pak Aswanto yang juga kembali mendaftar.
Itu tetap mengikuti proses seperti yang lain-lain untuk memberikan rasa keadilan.
Karena itu kalau kita lihat tadi kedua beliau juga ikut.
Nah, setelah proses.
Pembuatan makalah ini.
Nanti siapa yang akan menilai?
Tentu yang akan menilai makalah bukan kami.
Kami tentu membaca juga melihat.
Tetapi penilaian dan evaluasi akan diberikan oleh tim ahli.